Menikmati pemandangan alam dan udara yang bersih tentu bisa menyegarkan pikiran.
Makin lengkap kalau kita bisa menyehatkan badan dengan mengenal dan mengkonsumsi tanaman organik.
Ini bisa menjadi alternatif liburan Anda di Kampung Organik Brenjonk, Trawas, Mojokerto.
Belasan hektar lahan di Kampung Organik Brenjong yang tersertifikasi sistem pertanian organik
Menjadi destinasi tepat untuk berwisata edukasi tanaman organik.
Kita akan diajak mengenal manfaat dan teknik budidaya pertanian organik.
Pertanian organik adalah sistem budidaya pertanian yang mengandalkan bahan-bahan alami.
Pengolahan pertanian organik didasarkan pada prinsip kesehatan, ekologi, keadilan, dan perlindungan.
Jadi secara ekologi sistem organik itu sistem yang ramah lingkungan.
Jadi untuk kesehatan bumi kita, untuk pelestarian lingkungan.
Kemudian dari sisi produknya, produk-produk organik itu produk yang sehat.
Tidak mengandung residu racun, sehingga kalau kita konsumsi, darah kita akan bagus kualitasnya.
Sehingga imunitas kita juga kuat, sehingga etos kerja kita juga sangat bagus.
Manfaat ekonomi, produk organik ini harganya premium.
Saat awal tanam, tanaman diberi pupuk kompos atau pupuk kandang.
Pupuk yang digunakan dibuat sendiri di laboratorium.
Setelah tumbuh, tanaman diberi pupuk cair 5 sampai 7 hari sekali.
Nah, ini dia semacam pupuk organik ya Pak, yang tadi sudah dibuat di laboratorium dan akan disemprotkan ke tanaman.
Manfaatnya apa sih ini, Pak?
Manfaatkan memperbanyak NPK, memperlebat.
Daun sama itu nitrogen.
Oke, jadi untuk pertumbuhan tanaman ya. Oke.
Sebelum disemprot harus dicampur dulu dengan air ya.
Berapa, Pak, campurannya nanti?
Kalau biasanya satu tangki full itu 7 tutup, kalau ini seperempat cuma 2 tutup setengah. Seperempat.

Setelah tumbuh subur dan siap dipanen, pengunjung pun bisa melakukan petik sayur.
Kita cabut yang mana, Bu?
Yang ini Mbak yang sudah besar.
Ya.
Dia langsung cabut.

Nggak terlalu susah.
Ini adalah selada keriting merah atau
Biasanya digunakan untuk bahan apa, Bu?
Terus itu ya penyetan juga bisa.
Tak jauh dari kebun sayuran, hamparan bunga refugia pun menggoda mata.
Selain indah, ternyata Taman Refugia
Bisa memperbanyak predator dan polinator sehingga musuh alami berkembang dengan baik untuk memangsa hama tanaman padi.
Petani pun tak perlu melakukan penyemprotan dengan pestisida kimia.
Konsep ekowisata di kampung ini menjadi daya tarik tersendiri bagi pengunjung.
Suasananya asri, terus di sini kan terkenal dengan pertanian organik.
Jadi kayak pengen coba-coba kulinernya di sini gitu, Mbak.
Kita kenalkan apa pertanian organik itu lebih sehat.
Terus rasanya pasti berbeda kan dengan pertanian yang ada di rumah gitu yang pakai bahan kimia gitu, Mbak.
Terus di sini kan ada wisata itu apa? Taman Refugia kan bisa dibuat belajar juga gitu.
Jika ingin mendapatkan produk-produk organik yang lebih murah, pengunjung bisa membeli langsung di sini.
Seperti beras organik yang dijual mulai harga Rp80 hingga Rp130.000 per kilogram.
Berbagai produk organik telah dijual ke tengkulak, hotel, restoran, dan supermarket.
Berwisata di Kampung Organik Brenjonk ditutup dengan menikmati kuliner dari bahan organik.
Kalau sudah berada di sini harus ya menikmati menu dari hasil pertanian organik.
Ini ada beras organik, kemudian ada selada keriting merah yang tadi saya cabut, ada juga selada hijau.
Nah, kalau makan di sini harganya murah, kaki lima.
Tapi rasanya bintang 5.
Saya mau makan dulu ya.
Kanza Tamarindora, Didi Iswandani, Mojokerto, Jawa Timur.